Menteri Perhubungan Ignatius Jonan menyatakan kematian 12 pemudik di Brebes, Jawa Tengah akibat penyakit yang diidapnya.
Jonan menyatakan kematian pemudik tersebut bukanlah karena kelelahan akibat kemacetan saat mudik. Sebelumnya, saya kira nggak akan meninggal. Kalau masa sampai kemacetan tuh bisa menimbulkan orang meninggal, kan tidak mungkin. Kalau kecelakaan.
Ada yang bilang ya macet 12 jam dehidrasi. Kalau puasa berapa jam? Lebih saya kira 12 jam ya. Iya, kan buktinya nggak apa-apa juga. Malah bekerja, malah apa. Ini kan cuma duduk-duduk aja. Jadi saya kira sih nggak ada sih. Mungkin menurut saya sih udah mengidap penyakit sebelumnya atau apa gitu ya. Atau sangat kurang sehat saya kira.